Pasangan calon gubernur DKI Jakarta nomor urut 3, Anies Baswedan dan Sandiaga Uno.
Menyambut baik hasil keputusan Pengadilan Tata Usaha Negara.
Yang mencabut izin reklamasi tiga pulau di Teluk Jakarta.
Pasangan calon yang diusung Partai Gerindra dan PKS ini menilai.
Keputusan memenangkan gugatan nelayan terhadap pencabutan izin reklamasi di Pulau K, F, dan I sudah tepat.
Anies juga sempat menantang keputusan calon petahana Basuki Cahayapurnama.
Untuk melepas kebijakan reklamasi.
Menurut Anies, keputusan PT UN merupakan keinginan rakyat.
Sehingga pemimpin Jakarta harus mewujudkan keinginan tersebut. Kita ingin tahu Pak Ahok menerima apa tidak keputusan PTUN. Mari Pak Ahok tegaskan, menerima atau tidak keputusan PTUN. Dan kita semua heran, kenapa Pak Basuki kekeh betul soal reklamasi, kekeh betul melanggar aturan. Sementara untuk rumah bagi rakyat kecil, malah aturan yang dibuat.
Alasan untuk tidak memberikan. Ini mau berpihak kepada siapa?
Dan kita berharap, kita menunggu hasilnya, apa statement beliau.